Melalui sebuah video, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo mengucapkan selamat mudik bagi seluruh rakyat Indonesia yang akan pulang ke kampung halaman masing-masing.
Dalam video itu, Presiden juga sekaligus mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Sebuah video diunggah di kanal YouTube Sekretariat Presiden.
Di dalam video ini, Presiden Joko Widodo menemui pemudik yang naik kereta api dari stasiun Pasar Senen, Jakarta.
Tak hanya berbincang dan berfoto bersama para penumpang kereta api, Presiden Jokowi juga sempat menyapa sang masinis kereta.
Tak lupa ada pesan yang disampaikan Presiden nih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya mengucapkan selamat jalan bagi seluruh pemudik.
Semoga selamat sampai tujuan.
Dan selamat menikmati waktu bersilaturahmi dengan seluruh keluarga dan handetolan.
Saya juga mengucapkan selamat Idul Fitri 1 Syawal 1440 Hijriah.
Mohon maaf lahir dan batin.
Presiden Jokowi juga meminta Idul Fitri tahun ini dijadikan sebagai ajang untuk mempererat persatuan dan kesatuan rakyat Indonesia sebagai sebuah bangsa.
Dipublikasikan pada 2 Juni 2019 hingga Senin sore.
Sore video ini sudah ditonton lebih dari 31 ribu kali dan mendapat lebih dari 3.000 likes.